Sama-sama sama Talita and Raka aja ya. Biar rame sekalian. Seru kali. Tanggal berapa ini? Tanggal berapa? Yang bagus, tanggal berapa? Ayo, ayo, ayo, ayo, sini, ayo, ayo. Ayo mau tanya sama you, you pilih tanggal berapa? You lihat-lihat. Saya ini Nyonya.
Sama Nyonya aja sih. Saya nggak ngerti, saya nurut aja sama Nyonya.
Sama ayah. Tangan berapa? Ayah juga bingung, ayah. Bagusnya tanggal. Psst. Kenapa tuh?
Suami you kenapa tuh? Nggak tahu saya, Nyonya. I bingung, udah mau dikawinin masih cembetut aja. Padahal I kan mau kawinin anak.
Sama pembantu favorit I. Coba kalau I kawin sama Ima atau Wati, itu baru you cemberut. I heran deh, malah cuek begitu. I bingung. I udah mau coba.

Udah lo batalin belum? Loh, enggak. Oh, emang lo mau kabur sekarang? Ya udah bilang aja, lo mau ke mana, gue anterin. Gue jemput nanti ya.
Si Talita itu mau kabur. Begini loh, Sat. Aku kan lagi mau pergi ke satu tempat, kamu anterin aku ya. Lo tenang aja, ke mana pun lo mau pergi gue anterin, gue temenin.
Yang penting lu jangan nikah sama cowok itu. Ya, oke? Nggak salah lagi. Pasti itu si Talita yang
Bilang ke Satria kalau dia mau batalin pernikahannya dengan tunangannya.
Gue sampai sana. Tunggu ya. Makasih ya, Sat. Ya udah. Enak aja tuh perempuan mainin si Satria, anak saya satu-satunya.
Terus terang ya, Mama tuh nelangsa banget lihat anak Mama satu-satunya itu kok jadi kayak gini gitu loh kamu tuh sayang. Hah? Maksudnya apa, Ma? Kasian Mama.
Sama kamu. Kesian kenapa? Kamu tuh udah bener-bener dikerjain orang. Tahu nggak? Kamu tuh cinta.
Kamu tuh udah buta banget, kamu tuh keblinger banget, sayang.
Mama nggak ridho kamu jadi kayak gitu, Mam. Kamu tuh anak satu-satunya Mama.
Bisa-bisanya kamu bisa tunduk gitu sama tuh perempuan, hah? Ya udah, Mama jodohin kamu sama anaknya Sultan Brunei.
Mau nggak? Itu cantik banget, kaya lagi. Oh, Mama ngomong apa sih, Apa, Mama? Status sosialnya sama. Kok dijodoh-jodohin, Mang? Udahlah. Ya jadi.
sampai jumpa di video selanjutnya
Kok sama Cahaya lagi? Ah, masa sih? Nggak mungkin, tapi nggak mungkin. Ma, udahlah, Ma, udah. Aku ada bisnis nih, Ma. Ya. Bisnis apa lagi? Aku berangkat dulu, Ma, sebentar. Ah, Kamu tuh. Ya. Assalamualaikum. Macem-macem aja. Ayah, Ayah. Lo mau kabur ke mana? Hah? Gue udah pikirin ada
Tempat kos bagus, harganya murah, fasilitasnya keren. Kamu tuh ngomong apa sih? Aku nggak mau kabur, siapa yang mau kabur? Gini loh, saat aku mau minta tolong.
Sama kamu. Aku mau pergi ke bar tempatnya Mbak Anggrek kerja dulu. Ayo anterin.
Aku ya. Mau ngapain? Di mana tempatnya? Ya udah nanti aku ceritain, aku tunjukin.

Sama Aya. Kan stupid. Ya kan? Itu. Udah gitu si Aya juga bukannya mereka tuh ngobrol berduaan baik-baikan gitu. Udah mau nikah juga bukannya.

Ma. Papa belum siap kalau Mama baca ini. Papa sendiri bingung harus gimana lagi. Kayaknya perusahaan ini udah nggak.
Selamatkan lagi, Ma. Papa bingung mesti kasih tahu Mama, Talita, Erwin. Erwin nikah pakai duit apa, Ma?
Nggak tahu, Ma. Sebel. Apa dimarahin, dibentak-bentak sama suami I. Ngeselin banget. Emang I juga nggak bisa marah, apa I juga bisa marah. Siapa yang I marahin? Bosen lah ayah Cahaya mulu dimarahin. Erwin. Erwin. Erwin! You ngapain you? Ngapain kamu? Hah? Masih ya kamu ya? Setiap hari masih kayak begini ya? Ngeliatin lukisan aja, ngeliatin lukisan orang mati.
Hah? Buat apa sih? You pikir kalau diliatin tiap hari, ditangisin tiap hari bisa hidup lagi gitu? Hah? Mama bisa diam gak sih, Ma? Eh, berani bentak mama kamu? Hah? Tua kamu itu tahu nggak, udah tua. Kerja jangan males-malesan terus. Setiap hari ngeliatin beginian terus. Hah? Kerja mau jadi apa? Gelandangan? Mau jadi pengemis? Iya, mau jadi pengemis. Tukang becak. Anak macam apa kamu, pikir dong? Ngeliatin lukisan aja tiap hari. Ayo ngomong. Tadi bentak mama. Kok sekarang nggak berani? Ayo ngomong. Mau ngomong apa kamu? Ayo, mana suaranya? Alah, ditantangin malah diam. Kerjanya ngeliatin.

Banyak gini mau diapain barangnya? Mau dijual? Hah? Ya enggak, ini tuh punya Mbak Anggrek semua, masih banyak. Habis ini kita ke rumahnya ya. Serius saya? Iya, serius. Ini bawanya aja udah repot, Ayah. Ayah. Bisa ya? Bisa, bisa. Gue sih bisa apa aja gue. Siap sedia gue sih. Agak ngedongak Iya, ini udah ngedongak. Ayah. Raka. Kamu masih marah sama aku. Raka, kamu kenapa sih kok marah?
Aku nggak marah. Ngapain aku marah? Kamu marah gara-gara aku tadi dianterin sama Sakti ya?
Aku sebenarnya juga nggak ada niat mau pulang sama dia. Cuman kan aku mau nyari taksi. Taksi.
Itu nggak ada-ada. Begitu aku lagi sambil nunggu taksi, tiba-tiba aku jalan-jalan,
Ada yang mepet ke aku, tahu-tahu mobilnya dia Sakti. Aku tuh udah ngindar, aku udah.
Gimana dong? Beneran, habis itu aku dipaksa masuk, suruh masuk mobil dia, Kak. Supir? Kan supirnya dipakai sama mama.
Nggak ada apa-apa kok, orang nggak kejadian apa-apa, biasa-biasa aja.
Beneran cuma dianterin pulang kan?
Tau nggak, Kak? Tau nggak, tau nggak?
Waktu di jalan tuh aku mau ngerjain dia.
Aku sengaja, aku kelaparan terus aku minta makan dulu di pinggir jalan.
Nah, pas lagi makan, makanannya dia itu, aduh pokoknya aku bikin makanan yang pedes.
Nah, jadi begitu dia makan, wah, biar dia kepedesan.
Eh, berhasil tau gak? Aku berhasil bikin dia kepedesan.
Jaim, terus dia sosok yang kayak biasa aja tuh gitu.
Padahal dia kepedesan banget tuh pasti.
Oke, terus waktu lo ngerjain dia, Hah? Siapa yang ketawa terakhir?
Gue udah tahu.
Maksud kamu apaan sih?
Aduh, aduh, aduh, tunggu dulu, tunggu dulu dong, tunggu dulu.
Jangan pergi dulu, jangan.
Jangan pergi dulu.
Kamu masih marah, ah.
Aku udah berusaha ceritain, kamu marah.
Aku udah jelasin kamu masih marah juga.